Perjuangan tenaga medis untuk menanggulangi pandemi masih terus berlanjut.
Presiden Joko Widodo menjanjikan pemberian insentif untuk tenaga medis sebagai bentuk apresiasi.
Sayangnya pencairan insentif tenaga medis terhambat sehingga para pejuang kesehatan belum menerima dana insentif yang dijanjikan selama 6 bulan.
Bagaimana pemerintah menjawab persoalan keterlambatan pencairan insentif para tenaga medis?
Sementara di sisi lain, banyak tenaga medis berguguran saat merawat pasien COVID-19.
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Ada Prof. Abdul Kadir, Kepala Badan PPSDM Kementerian Kesehatan.
Selamat malam, Prof Kadir.
Selamat malam, Pak.
Ada Pak Yana Ahmad Supriyatna, Direktur SDM Pendidikan dan Penelitian Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Selamat malam Pak Yana.
Selamat malam, Bu. Selamat malam.
Dan juga sudah bergabung Bang Saleh Daulay, anggota Komisi 9, Komisi Kesehatan Fraksi PAN DPR RI.
Selamat malam, Bang Saleh.
Selamat malam, Mbak.
Oke, saya mau langsung ke Prof Kadir.
Prof Kadir, kita sudah tahu bahwa Presiden menjanjikan adanya insentif kepada para tenaga medis.
Tapi ternyata belum merata.
Apa sebetulnya yang menghambat pencairan insentif para tenaga medis ini, Prof Kadir?
Mungkin lebih awal saya ingin menjelaskan mengenai berapa sih anggaran yang pagunya mungkin ya.
Ini yang harus diketahui.
Lebih awal supaya jangan sampai ada pemahaman yang tidak.
Yang pertama, soal pagu anggaran untuk insentif tenaga kesehatan ini itu terbagi dua.
Jadi yang pertama itu adalah anggaran yang diperuntukkan untuk daerah.
Itu jumlahnya adalah 3,7 triliun.
Kemudian anggaran yang dikelola oleh pusat dalam hal ini adalah Kementerian Kesehatan.
Itu berjumlah 1,9 triliun.
Dana yang disiapkan oleh pemerintah daerah ini, pemerintah dalam ini Kementerian Keuangan adalah 5,6 triliun sebenarnya. Jadi
Permenkes 278 dengan pedomannya. Sebelum itu mulai dari bulan Juni kita persiapkan.
Tetapi BIPA-nya ini baru turun pada tanggal 23 Mei 2021.
Satu hari sebelum Lebaran.
Karena usulan anggaran yang kita ajukan ke Kementerian Keuangan.
Itu mengalami pembahasan berkali-kali. Berkali-kali.
Jadi dibahas, ditolak, dibahas, ditolak.
Akhirnya nanti tanggal 23 Mei sore baru keluar gempanya.
Satu hari sebelum Lebaran gitu.
Jadi dari situ saja bisa dilihat bahwa keterlambatan itu bukan di Kementerian Kesehatan. Oke.
Tapi di Kementerian Keuangan sebenarnya yang prosesnya terlambat. Ya. Oke.
Selain keterlambatan DIPA yang tadi Anda sebutkan.
Keterlambatan pencairan yang tadi Anda sebutkan bahwa ini persoalannya bukan di Kementerian Kesehatan.
Tapi di Kementerian Keuangan.
Kalau kita lihat beberapa statement yang dikeluarkan oleh Kementerian Keuangan.
Mereka mengatakan bahwa ini menjadi tanggung jawab dari Kementerian Kesehatan, Prof Kadir.
Karena datanya, verifikasi datanya itu belum lengkap.
Bagaimana penjelasan dari Kemenkes?
Jadi begini, dana pusat, dana yang dikelola oleh Kementerian Keuangan sebesar 3,7 triliun.
KPA-nya dan PPK-nya itu ada di Kementerian Keuangan, bukan di Kementerian Kesehatan.
Dan dana ini akan disalurkan ke daerah kabupaten dan provinsi.
Melalui dana transfer daerah.
Untuk masuk ke dalam dana BOK.
Dan masuk di dalam DIPA daerah masing-masing.
Nah, ini tentunya membutuhkan proses di Kementerian Keuangan untuk mentransfer itu ke BIPA-nya itu.
Oleh karena itu, untuk mempercepat.
Kami sudah melakukan revisi Permenkes 278.
Sehingga verifikasi untuk daerah itu.
Itu tidak lagi di Kementerian Kesehatan.
Tapi cukup di tingkat Dinas Kesehatan Provinsi.
Karena memang dari segi logika sebenarnya.
Bahwa KPA-nya dan PPK-nya serta uangnya.
Tidak di Kementerian Kesehatan, tapi di Kementerian Keuangan.
Prof, sampai sejauh ini sudah berapa yang dicairkan?
Ataupun diberikan kepada tenaga kesehatan.
Ataupun tenaga medis.
Sudah berapa yang diberikan?
Karena informasinya dari Kementerian Keuangan.
Yang diberikan baru 1.205 tenaga medis di pusat.
Dan itu di Rumah Sakit Wisma Atlet dan juga di Pulau Galang.
Yang lainnya belum menerima, Prof.
Jadi sekarang ini.
Yang telah kita cairkan dari dana yang ada di pusat itu.
Di Kementerian Kesehatan.
Adalah sudah berjumlah 226 miliar.
Dengan jumlah tenaga yang kita bayarkan adalah 25.311 untuk tenaga pusat.
Jadi 25.311 dari target 78.472.
Dan dari daerah yang kita sudah bayarkan adalah 15.400.
dari jumlah target rp enam ratus lima puluh tiga sembilan ratus enam puluh lima
Cuma ingat Bu, bahwa untuk dana daerah ini.
Yang mentransfer bukan kami.
Tapi kami cuma menyampaikan hasil verifikasi ke Kementerian Keuangan.
Kemudian Kementerian Keuangan berproses minimal satu minggu.
Untuk bisa melakukan transfer daerah ke daerah masing-masing.
Oleh karena itu kami melihat karena ini keterlambatan.
Tidak ada seperti.
Tidak perlu Kementerian Kesehatan.
Langsung saja dinas kesehatan.
supaya kementerian keuangan langsung berhubungan dengan menteri kesehatan
Oke, oke. Saya mau ke Bang Saleh.
Bang Saleh sebagai mitra kerja dari Kementerian Kesehatan.
Tadi Prof Kadir dari Kemenkes sudah mengatakan bahwa ini keterlambatan DIPA.
Bukan menjadi tanggung jawab dari Kemenkes.
Tapi tanggung jawab dari Kementerian Keuangan.
Dan yang sudah ditransfer sudah 30%.
Tapi tetap saja ini belum merata.
Dari DPR melihat bahwa keterlambatan pencairan insentif ini.
Karena memang miskoordinasi antar kementerian.
Atau miskoordinasi antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah?
Ya, pertama tentu saya mengucapkan apresiasi apa yang sudah dilakukan pemerintah ya terkait ini.
Tetapi ada beberapa hal mungkin yang perlu menjadi catatan.
Pertama, soal angka tadi.
Angka yang disebut tadi 5,6 triliun.
Yang dilaporkan pada kita kemarin itu kan ada dua jenis sebetulnya insentif ini.
Pertama, insentif bagi nakes yang bertugas.
Kemudian insentif bagi yang meninggal dunia.
Jadi mereka yang meninggal dunia tadi itu nggak dijelaskan.
Nah, yang kita itu, yang insentif nakes itu.
Nilainya itu 5,22 triliun.
Jadi bukan 5,6.
Saya masih punya datanya.
Dan saya barusan cek nih sebelum live ini untuk memastikan.
Kemudian yang kedua, untuk yang santunan kematian itu mencapai 300 miliar ya.
Dan itu juga kan belum ada penjelasan berapa sebetulnya yang sudah disampaikan kepada keluarga korban yang sudah meninggal ya.
Artinya para tenaga medis kita yang korban dan keluarganya atau ahli warisnya.
Berapa yang diberikan pemerintah belum jelas.
Kemudian yang berikut yang kedua.
Soal mengapa sampai sejauh ini masih banyak yang belum disalurkan.
Jadi menurut saya sangat tidak etis misalnya kalau pemerintah saling lempar tanggung jawab di sini.
Apalagi ini ruang publik ya.
Jadi kita tidak tahu misalnya kalau Kementerian Kesehatan mengatakan ini keterlambatan DIPA dari Kementerian Keuangan.
Kemudian nanti Kementerian Keuangan jawab lagi.
Ini keterlambatan data yang diberikan oleh Kementerian Kesehatan.
Tetapi sebagai mitra Kementerian Kesehatan.
Saya perlu mengingatkan bahwa laporan yang saya terima tadi.
Saya juga menelpon beberapa pejabat di Kementerian Kesehatan.
Salah satu alasannya itu adalah karena memang data-data dari kabupaten kota dan daerah itu.
Memang terlambat dan belum diterima secara utuh oleh pemerintah pusat.
Sehingga mereka belum bisa melakukan verifikasi.
Nakes kita yang diberi insentif ini kan banyak sekali jumlahnya.
Jadi bahkan sampai ke puskesmas, kemudian itu ada tanggungan dinas-dinas terkait.
Kemudian rumah sakit daerah, bahkan rumah sakit umum swasta.
Dan tentu itu membutuhkan waktu untuk melakukan verifikasi.
Sampai sejauh ini yang sudah diverifikasi memang masih jauh lebih sedikit dibandingkan dengan yang sudah diverifikasi.
Nah, karena itu ini sebetulnya tidak boleh dilemparkan tanggung jawab soal verifikasi ini kepada Kementerian Keuangan.
Tapi ini adalah tanggung jawab dari kementerian.

Kementerian Keuangan itu menyiapkan uangnya.
Kalau uangnya sudah ada.
Kemudian tidak tersalurkan dengan benar, ini persoalannya kan bukan di Kementerian Keuangan, tetapi ada di Kementerian Kesehatan.
Bang Saleh, jadi artinya yang punya tanggung jawab, meminta tanggung jawab dari pemerintah pusat dalam hal ini Kementerian Kesehatan untuk segera menyalurkan ini.
Karena ini adalah perintah presiden, ini adalah instruksi yang tidak boleh tawar-tawar, dan itu ya harus segera disalurkan.
Oke, artinya yang punya tanggung jawab untuk menyalurkan sepenuhnya adalah Kementerian Kesehatan ya?
Begitu ya Bang ya. Itu yang harus digaris.

Karena mereka yang punya datanya dan mereka yang diminta mengajukan anggaran itu berapa besaran yang diminta waktu itu.
Dan kebetulan dalam hal ini Kementerian Keuangan karena sebagai bendahara negara ya dia menyiapkan uangnya saja.
Yang tentu melakukan apa namanya transfer ke daerah, verifikasi, mengecek berapa jumlah yang harus menerima itu ya tentu Kementerian Kesehatan.
Jadi kalau dilemparkan ke Kementerian Keuangan lagi, saya kira nanti nggak akan selesai pekerjaan seperti ini.
Ini.
Ini tidak baik ya.
Apa namanya, situasi seperti ini.
Oke, Bang Saleh, persoalan verifikasi data itu menjadi alasan klasik sebetulnya dari pemerintah untuk saling lempar tanggung jawab.
Apakah memang sejak awal sangat rumit birokrasinya pada saat menentukan pencairan insentif tenaga medis?
Harusnya dipermudah begitu.
Menurut saya sebetulnya ini kalau dibuat mudah sebetulnya tidak sulit ya.
Kenapa? Karena data-data para pekerja kita atau nakes kita yang ada di daerah itu kan sudah ada datanya di pemerintah.
Kalaupun misalnya ada yang harus didata ulang, yaitu yang non PNS atau yang non AN, yang non N.
Nah, kalau yang sudah ASN kan datanya sudah lengkap.
Tinggal kita akan memisahkan mana mereka yang bekerja untuk COVID-19, mana yang tidak bekerja untuk COVID-19.
Itu satu yang harus dipisahkan.
Kemudian yang kedua, mana mereka bekerja di zona merah dan mana yang zona hijau.
Karena yang di zona hijau saya dengar itu tidak diberikan insentif karena memang mereka tidak ada berhadapan dengan masalah COVID.
Jadi karena itu sebetulnya hanya pembedaan-pembedaan itu.
Pertanyaan saya sekarang, apakah pemerintah memiliki data-data itu secara lengkap?
Katakan misalnya di Jakarta.
Di Jakarta itu zona hijaunya berapa, zona merahnya berapa, kemudian kalau kota-kota besar lainnya.
Zonanya itu. Nah, kalau misalnya ada koordinasi yang baik antara gugus tugas yang dibuat di daerah dengan baik.
Maka data-data seperti ini sebetulnya tidak akan sulit untuk didapatkan.
Masalahnya selama ini kita melihat bahwa ada kesimpangsiuran informasi dan juga termasuk pendataan seperti ini.
Ini yang jadi problem terus dari waktu ke waktu.
Di Indonesia ini masalah data itu memang adalah masalah klasik yang selalu diungkap-ungkap.
Dan ingat bahwa saya yakin betul kalau Indonesia bisa melepaskan diri dari persoalan data yang rumit seperti ini.
Bangsa ini akan jauh lebih maju.
Oke, saya mau tanya Bang Saleh, saya mau tanya kepada pemerintah bagaimana jawaban dari pemerintah.
Bahwa pemerintah ini jangan saling lempar tanggung jawab antara kementerian satu dengan kementerian lainnya.
Dan ini sebetulnya tanggung jawab untuk penyaluran dana insentif merupakan tanggung jawab dari Kementerian Kesehatan.
Bukan Kementerian Keuangan, karena yang menyiapkan uangnya adalah Kementerian Keuangan.
Bagaimana jawaban dari Kementerian Kesehatan, Prof Kadir?
Ya, jadi begini. Pertama mungkin ini abang Pak Saleh Dulai, kita punya teman ini dari mitra kami di DPR yang terhormat.
Jadi memang dana yang disiapkan itu, Pak, untuk daerah 3,7 triliun.
Asalnya memang awalnya kita mengusulkan 5,9, Pak, tapi yang disetujui oleh Kementerian Keuangan itu cuma 5,66 triliun.
Yang terdiri atas daerah 3,7 triliun dan pusat 1,96 triliun.
Di dalam 1,96 triliun ini sudah ada dana santunan kematian yang kami usulkan awalnya adalah sekitar 600 juta. Maaf, 600 miliar.
Tetapi yang disetujui oleh Kementerian Keuangan itu cuma 60 miliar untuk 200 orang.
Itu yang disetujui. Itu barangkali saya dengan penjelasan.
Yang kedua memang kami tidak pungkiri.
Bahwa masalah yang utama adalah memang verifikasi ini membutuhkan waktu yang panjang.
Oleh karena dana yang kita gunakan adalah dana rupiah, dana pemerintah, sehingga memang mengeluarkannya itu sesuai dengan aturan.
Aturannya itu adalah mengacu ke Permenkes 278 yang telah kami susun.
Yang mengusulkan sebenarnya itu adalah Fasyankesnya.
Fasilitas pelayanan kesehatan, apakah puskesmasnya, rumah sakitnya, dan sebagainya.
Keterlambatannya adalah keterlambatan mereka mengusulkan.
Ya, itu yang terjadi sebenarnya, bukan kita, tapi mereka terlambat mengusulkan.
Oke, Pak Kadir tahan dulu, saya akan tanya kepada pihak rumah sakit apakah mereka juga sudah mengusulkan data-data penerima dana insentif tenaga medisnya.
Nanti kita akan tanya kepada Pak Yana sebagai Direktur SDM Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Tapi usai jeda, CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio ada Profesor Abdul Qadir, Kepala Badan PPSDM Kementerian Kesehatan.
Ada Pak Yana Ahmad Supriyatna, Direktur SDM Pendidikan dan Penelitian Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Juga bergabung bersama dengan kita Bang Saleh Daulay, anggota Komisi Kesehatan Fraksi PAN DPR RI.
Saya mau ke Pak Yana.
Pak Yana sebagai pihak rumah sakit, apakah kemudian dari rumah sakit Anda ini sudah mendapatkan dana insentif para tenaga medisnya?
Atau masih terkendala soal pencairan dana insentif ini, Pak Yana?
Baik, Bu. Terima kasih.
Ya, sebenarnya Rumah Sakit Hasan Sadikin sebagai rumah sakit vertikal dan memang yang sedang menangani kasus-kasus COVID ini.
Begitu kami sudah dimintakan atau kami memang sudah menyiapkan karena sejak jauh-jauh hari pemerintah pusat ya Pak Presiden sudah menyiapkan akan mendapatkan dana insentif.
Maka seluruh data kami siapkan.
Nah, begitu sudah ada apa namanya.
Regulasinya bagaimana cara harus kami siapkan, bagaimana harus saya kirim data-data tersebut.
Setelah itu kami sampaikan kepada Kementerian Kesehatan.
Dan alhamdulillah kemarin ya, tepatnya pada awal Juni itu kami sudah mendapatkan untuk bulan Maret April itu.
Jadi kinerja kami di bulan Maret April sudah cair ya kemarin.
Oke, Pak Yana, artinya untuk 6 bulan ini kan sebetulnya dari bulan Maret sampai Agustus yang sudah cair bulan Maret April.
Artinya Mei Juni.
Belum dicairkan oleh pemerintah begitu ya?
Belum ada dana insentif yang turun?
Kalau tentu kalau Juni kan kita sedang berjalan, Bu.
Karena regulasinya di bulan berjalan dulu ya.
Bulan jalan kami pelayanan.
Baru selamat-selamatnya nanti tanggal 10 di bulan berikutnya.
Nah itu mungkin itu.
Jadi sehingga 2 bulan kemarin kami sudah mendapatkan.
Dan sesuai itu sudah juga kami sampaikan kepada yang bersangkutan.
Jadi kami baik itu spesialis, dokter umum, perawat, dan bidan.
Tenaga kesehatan lainnya.
Kenapa untuk bulan Maret dan juga April baru cair di awal Juni kemarin?
Ini kan artinya sangat lama sekali begitu.
Sesuai dengan janji presiden kan.
Sebetulnya janji presiden pada bulan Maret.
Tapi kalau tadi penjelasannya kan memang ada keterlambatan DIPA.
Ada penjelasan mungkin dari Kementerian Kesehatan.
Kenapa cairnya itu kemudian terlambat, Pak Yana?
Ya memang ya kami mendapatkan arahan juga.
Bahwa ya sebetulnya bukan arahan secara ini ya.
Secara umum saja kita tahu bahwa uang yang diberikan adalah uang dari pemerintah pusat.
Yang memang harus dipertanggungjawabkan.
Bagaimana cara penggunaannya.
Jadi tidak serta-merta uang datang turun dan sebagainya.
Kita ikuti aturan aturan yang ada.
Regulasi-regulasi yang ada.
Karena kami pun sudah diwanti-wanti.
Dan itu sudah kewajiban kami.
Apa yang kami keluarkan berikan itu harus bisa dipertanggungjawabkan.
Oleh karena itu, sesuai dengan regulasi yang ada.
Kami mendapatkan petunjuk teknis.
ya dari kementerian kesehatan
Bagaimana cara menyampaikan data-data pasien yang termasuk data-data pegawainya.
Semua pegawai. Sebagai contoh kami di bulan Maret itu.
Dokter spesialis, dan dokter umum, dokter perawat, perawat dan juga nakes lain.
Contoh misalnya di bulan Maret.
Menyampaikan sejumlah tenaga kesehatan.
279.
Ya, itu sudah memenuhi.
Apa yang diminta dari kriteria.
Karena ada kriteria-kriteria.
Dan memang di kami pun harus membentuk verifikasi internal.
Jadi tidak serta-merta begitu saja data itu kami sampaikan.
Jadi ada verifikasi di internal.
Memang ini proses, ini membutuhkan suatu proses.
Oke, Pak Yana, Pak Yana.
memang sudah begitu
Jadi proses ini perlu kami ikuti gitu, Bu.
Jadi ini salah satu tahapan dari bagaimana proses itu bisa dicairkan.
Nah, itu mungkin.
Pak Yana, maaf, dari manajemen rumah sakit.
Merasa tidak sih sebetulnya proses untuk verifikasi dan pengumpulan data ini
Memang cukup rumit begitu.
Sehingga birokrasinya agak panjang.
Dan juga lama serta membutuhkan waktu begitu Pak Yana.
Ya, sebetulnya mungkin tergantung.
Tapi kami alhamdulillah lah ya, karena.
Karena memang dari sejak sampaikan.
Kemudian kami mendapatkan bagaimana juknis yang ada.
Kemudian itu kami tempuh.
Ya memang kalau kita ya melihat.
Kan perlu ada data dukung yang membuktikan.
Bahwa memang dia itu bekerja di unit tersebut.
Ya, misalnya di IGD, di ruang isolasi, di ruang yang ICU dan sebagainya.
Ini harus tadi verifikasi internal gitu.
Masalah mengasih gitu kan.
Kemudian bagaimana surat tugas yang diberikan oleh kami ini semuanya mesti cocok.
Ya, gitu kan.
Jangan sampai salah mengirimkan.
Nah, begitu mungkin.
Memang ini membutuhkan waktu ya supaya tidak salah.
Dalam rangka kecermatan gitu.
Oke, Pak Yana.
Ini kan pencairan dana insentif ini kan terlambat ya.
Ini mempengaruhi psikologis para tenaga medis.
Karena yang kami dengar mereka sempat khawatir.
Sempat agak sedih begitu.
Karena insentifnya ini tidak kunjung keluar kemarin-kemarin.
Memang betul ya mempengaruhi psikologis tenaga medis?
Dengan keterlambatan ini, Pak Yana?
Kalau ini kan kami sebagai manajemen dari rumah sakit sudah melihat itu.
Karena memang secara ini kan sudah dibuka di media massa.
Bahwa tenaga medis yang melayani dengan besaran sekian.
Itu kan suatu harapan.
Kami pun tentu saja di rumah sakit pun kami sudah memberikan dalam bentuk.
Selama ini kan para pegawai kami itu mendapatkan insentif kinerja juga.
Secara rutin.
Apalagi kami ini begitu ada kasus COVID.
Ya, maka tenaga-tenaga kesehatan yang bekerja melayani COVID.
Tentu kinerjanya dia lebih dituntut lagi.
Dibanding dengan tenaga kesehatan yang tidak melayani COVID.
Di sini juga sudah ada perbedaan dari.
Ya, dalam bentuk bahasa remunerasi.
Ya paling tidak mereka juga di tingkat internal rumah sakit sudah mendapatkan.
Di pihak rumah sakit sendiri.
Gitu. Jadi memang harapan selalu ada.
Ya, kapan dia bisa segera turun.
Itu tentu kami mendengar itu.
Dari para karyawan kami.
Ya, saya mau tanya ke Pak Kadir.
Prof Kadir, ini ada harapan dari para tenaga medis yang berjuang paling depan.
Menangani pasien-pasien COVID.
Agar insentif ini turun.
Dan kemarin mereka juga sempat khawatir begitu.
Menunggu berharap harap cemas insentifnya turun.
Bagaimana ini Kementerian Kesehatan menanggapinya?
Jadi memang kami luruskan dulu.
Bahwa insentif ini berdasarkan instruksi Bapak Presiden dan surat Menteri Keuangan.
Itu hanya diperuntukkan untuk 3 bulan.
Yaitu bulan Maret, April, dan Mei.
Ada pun nanti untuk bulan Juni dan selanjutnya.
Kita akan menunggu arahan selanjutnya dari Bapak Presiden.
Atau ditambah dengan insentif lain berikutnya.
Jadi ini memang anggaran disiapkan cuma untuk 3 bulan sebenarnya.
Sampai bulan Mei.
Tapi kami juga kemarin sudah berdiskusi dengan gugus tugas.
Apakah ada kemungkinan minta perpanjangan?
Kami juga justru minta perpanjangan.
Karena justru kita juga ingin supaya teman-teman kami, saudara-saudara kami yang ada di rumah sakit, puskesmas,
Yang telah bertugas di depan, garda terdepan.
Itu diberikan apresiasi.
Tapi kan memang aturan itu tergantung dari.
Untuk kita menjamin dan untuk mempercepat proses pembayaran ini.
Maka kami sudah melakukan revisi KMK.
Yang tujuannya adalah dilakukan semacam penyederhanaan proses verifikasi.
Dan untuk memotong rantai birokrasi seperti itu.
Jadi kalau awalnya Mbak, supaya ini lebih jelas.
Waktu awal itu usulan dari puskesmas.
Itu diverifikasi di tingkat puskesmas.
Kemudian sampai ke Dinas Kesehatan Kabupaten.
Dan dikirim ke kami.
Nanti dari setelah kami verifikasi ulang.
Menyetujui, baru kita kirim ke Kementerian Keuangan.
Itu ternyata waktunya sangat panjang.
Oleh karena itu di dalam revisi Permenkes 278 ini.
Kita memotong birokrasi.
Verifikasi itu dimulai dari rumah sakit.
Karena di rumah sakit juga harus ada verifikasi internal mereka.
Dari SPI mereka memverifikasi.
Kemudian dari rumah sakit umum daerah ini nanti.
Dikirim ke Dinas Kesehatan Provinsi.
Dan selanjutnya langsung diteruskan Kementerian Keuangan.
Jadi titik poinnya melakukan terakhir itu di Dinas Kesehatan Provinsi.
Oke, Prof Kadir, kenapa tidak sejak awal di Permenkes?
Iya, Prof.
Kenapa tidak sejak awal?
Di Permenkes itu kemudian dipersingkat saja birokrasinya.
Kenapa harus dipersulit, diperpanjang proses birokrasinya?
Kenapa tidak sejak awal itu dipendekkan saja?
Proses pembelajaran untuk kita semua.
Kami mengakui memang banyak kelemahan.
Tapi waktu itu juga memang.
Waktu kita menyusun Permenkes.
Ini kita juga melibatkan Kementerian Keuangan.
Dan Kementerian Keuangan juga untuk menjaga akuntabilitas.
Meminta kepada kami untuk diverifikasi begitu.
Seperti itu.
Di dalam implementasinya ternyata hambatan begitu banyak.
Karena usulan dari daerah sangat terlambat.
Dan juga saya sampaikan pada kesempatan ini.
Ada beberapa kabupaten dan rumah sakit umum daerah.
Yang tidak mengusulkan insentif.
Kenapa? Karena mereka sudah mendapatkan insentif.
Dari pemerintah daerah masing-masing menggunakan dana APBD.
Oke, saya mau tanya langsung kepada Pak.
Itu takut mengusulkan ya.
Pak Yana, apakah kemudian dari pemerintah Provinsi Jawa Barat
Juga sudah memberikan insentif.
Selain tadi insentif dari pemerintah pusat, dari APBN?
Oh, kalau kami Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Insentif dalam bentuk uang itu tidak.
Dari provinsi ya.
Untuk bentuk bantuannya bentuk ke rumah sakit.
Dalam bentuk tenaga kesehatan kami.
Ada yang mendapatkan fasilitas akomodasi ya.
Tapi dalam bentuk uang memang tidak ada.
Ya gitu ya.
Tapi bentuk-bentuk lain yang kami dapatkan.
Bantuan dari.

Besar ada ya.
Termasuk alkesnya dan sebagainya.
Oke, Pak Yana, ini tadi dari Kementerian Kesehatan.
Mengatakan bahwa sejauh ini.
Perencanaannya itu pemberian insentif.
Hanya 3 bulan saja dari bulan.
Dari mulai bulan Maret, April dan juga Mei.
Hanya 3 bulan.
Tapi masih dipertimbangkan untuk ke bulan bulan berikutnya.
Nah, apakah kemudian harapan dari teman-teman tenaga medis
Baik di RSHS ataupun di semua wilayah.
Itu berharap agar dana insentif ini diteruskan.
Karena ini memang sangat diharapkan begitu.
Oleh teman-teman tenaga medis.
Tentu saja harapan para tenaga kesehatan kami.
Jadi tidak berhenti dulu.
Karena kasusnya walaupun sekarang khususnya di Jawa Barat menurun.
Tapi tetap ada.
Dan kami tenaga kesehatan itu tetap.
Kita tetap waspada.
Apalagi dengan kemungkinan tadi.
Adalah gelombang kedua itu.
Tetap kami walaupun sekarang sudah.
Tapi di satu sisi kami tetap menyedia.
Menyiapkan seluruh tenaga kesehatan ini siap-siap ya. Jadi
Pelayanan masih berjalan.
Untuk pasien-pasien COVID.
Kalau ini harapannya masih berlanjut.
Tentu ini sangat disyukuri oleh para tenaga kesehatan kami.
Nanti saya akan tanya kepada Komisi 9.
Meskipun sudah memasuki masa new normal.
Dan juga PSBB transisi.
Harapan dari tenaga medis.
Ini agar insentif tetap diteruskan dari pemerintah.
Apakah kemudian DPR setuju?
Sesaat lagi usai jeda CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali, jangan ke mana-mana.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Saya akan langsung saja ke Bang Saleh.
Bang Saleh, apakah kemudian DPR sepakat?
Dengan tadi harapan teman teman tenaga medis.
Bahwa sebaiknya pemerintah memperpanjang proses pemberian dana insentif.
Tapi di sisi lain.
Pencairannya saja untuk bulan Mei ini.
Kalau menurut tadi dari RSHS.
Belum diberikan begitu.
Masih terhambat yang lain-lainnya.
Selain di pusat ini bagaimana, Bang?
Ya, pertama tentu saya sangat kecewa ya.
Bahwa insentif itu belum dibayarkan sampai sekarang.
Karena tadi kan katanya Maret, April, Mei.
Ini sekarang kan udah bulan Juni.
Bahkan ini sudah di akhir Juni.
Ya kan beberapa hari kita sudah memasuki Juli.
Nah, kalau misalnya yang bulan Maret, April, Mei itu belum dibayarkan.
Yang lagi toh yang belum terbayarkan.
Berapa lama lagi itu tim dari Kementerian Kesehatan untuk melakukan verifikasi ini.
Dan bisa jadi nanti ternyata pembayarannya bisa sampai akhir tahun.
Kalau udah begini modelnya.
Nah, kalau misalnya ditanya apakah kami setuju bahwa insentif ini ditambahkan lagi.
Ya tentu kita dengan senang hati mengusulkan dan mendorong pemerintah.
Untuk memperhatikan tenaga kerja medis kita.
Yang sekarang ini berjuang habis-habisan di garda terdepan.
Untuk katakanlah menghadapi proses.
Sampai hari ini belum turun.
Jadi karena itu kita dorong gitu.
Menurut saya insentif yang 3 bulan ini itu terlalu sedikit.
Karena apa namanya, penanganan COVID-19 ini sampai sekarang kan belum diketahui sampai kapan berakhirnya.
Berakhirnya ternyata sampai akhir tahun.
Berarti kan kita butuh waktu lagi sekitar 6 bulan lagi kurang lebih.
Jadi karena itu tentu kita mendorong bagaimana pemerintah untuk menyiapkan alokasi anggaran seperti itu.
Nah, pertanyaannya kan adalah.
Apakah pemerintah memiliki anggaran yang sebanyak itu atau tidak gitu.
Dan kalau misalnya memiliki ya tentu kita ingin melihat secara transparan.
Sebetulnya itu apakah sudah tersedia atau belum.
Atau sumbernya dari mana.
Sehingga dengan demikian kita
Kita memberikan harapan tadi yang disampaikan Pak Yana.
Kepada seluruh tenaga medis yang sedang bertugas.
Dalam rangka membantu pemerintah untuk menangani COVID-19 ini.
Saya akan langsung saja kepada pemerintah, Prof Kadir.
Tadi DPR dan juga perwakilan dari Rumah Sakit RSHS Bandung.
Berharap bahwa dan juga mendorong bahwa pemerintah ini memperpanjang.
Karena 3 bulan pemberian dana insentif itu sangat sedikit begitu.
Sehingga mereka berharap agar diperpanjang.
Tapi pertanyaannya apakah kemudian pemerintah memiliki anggarannya?
Dan bisa dipastikan pencairannya itu tidak terhambat seperti yang kemarin-kemarin.
Karena dikhawatirkan bisa sampai akhir tahun.
Bagaimana janji dari pemerintah, Prof Kadir?
Jadi insya Allah.
Jadi memang kami juga sudah membuat surat ke kementerian, ke gugus tugas dalam ini.
Menyampaikan tentang usulan perpanjangan pemberian insentif ini.
Sampai minimal ke akhir tahun.
Kami sudah mengusulkan itu.
Dan nantinya pembicaraan dengan gugus tugas.
Gugus tugas yang akan menyurat ke Kementerian Keuangan untuk perpanjangan.
Karena ini menggunakan dana darurat.
Menggunakan darurat bencana seperti itu.
Nanti begitu asal alasannya dan gugus bencana.
Tentunya kita mengharapkan bahwa kami juga mengharapkan ada percepatan untuk pembayaran insentif ini.
Untuk itulah, maka kami melakukan revisi KMK nomor
Tentang tata cara pembayaran insentif ini.
Pedoman dan tata cara pembayaran.
Di dalamnya antara lain dilakukan penyederhanaan proses usulan insentif yang dilakukan verifikasi di tingkat daerah.
Jadi misalnya ada puskesmas.
Kemudian rumah sakit umum daerah.
Maka verifikasinya cuma sampai Dinas Kesehatan daerah.
Dengan melibatkan Badan Pengawas Keuangan Daerah.
Jadi situ melibatkan.
Untuk provinsi juga demikian.
Cuma sampai tingkat provinsi.
Dan melibatkan Badan Pengawas Keuangan Provinsi.
Di tingkat pusat di kami di Kementerian Kesehatan cuma akan melakukan verifikasi terhadap rumah sakit vertikal.
Rumah sakit TNI dan Polri.
Rumah sakit swasta.
Dan rumah sakit darurat.
Dan untuk tunjangan kematian.
Itu yang akan kita berikan. Yang
Jadi pekerjaan ini memang di Kementerian Kesehatan nantinya tetap kita melakukan.
Tapi untuk daerah.
Kementerian Kesehatan tetap melakukan pembinaan dan supervisi.
Oleh karena itu bimbil-bimbil kami yang ada di Kementerian Kesehatan.
Itu akan turun ke provinsi untuk melakukan supervisi pembayaran dan melakukan pengawasan pembayaran.
Itu.
Ini. Seperti itu kira-kira.
Harapan saya seperti itu ke depan.
Mudah-mudahan kita berusaha.
Oke, terima kasih Prof Kadir.
Semoga selain revisi peraturan ataupun revisi Permenkes.
Kita berharap langkah konkret dan juga langkah cepat dari pemerintah pusat.
Terutama Kementerian Kesehatan untuk bisa mempercepat proses pencairan dana insentif kepada para tenaga medis.
Yang tentu saja mereka sangat berharap.
Harap-harap cemas turunnya dana insentif ini bisa kemudian diperpanjang sampai beberapa waktu ke depan.
Sayang sekali semua narasumber waktu kita sudah habis.
Terima kasih sekali.
Supaya ini jelas.
Ya, singkat saja, Prof.
Kami sudah melakukan pembicaraan dengan Kementerian Keuangan.
Minggu depan ini Kementerian Keuangan akan mentransfer dana transfer daerah.
Nilai 2 triliun rupiah.
Ke provinsi dan daerah masing-masing.
Yang berupa uang muka.
Pembayaran insentif.
Nanti kita tunggu saja.
Di antara 3,7 triliun uang daerah ini.
Oke, nanti kita tunggu saja.
Kita tunggu saja nanti bagaimana kesaksian dari para tenaga medis di daerah.
Apakah mereka sudah menerima dana insentif?
Seperti yang dijanjikan oleh pemerintah.
Terima kasih sekali semua narasumber.
Prof. Abdul Qadir, Kepala Badan PPSDM Kementerian Kesehatan.
Kemudian Pak Yana Ahmad Supriyatna, Direktur SDM Pendidikan dan Penelitian Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Juga Bang Saleh Daulay, anggota Komisi 9 fraksi PAN DPR RI.
Terima kasih sekali waktunya kepada CNN Indonesia Prime News malam hari ini.